Direktorat Jenderal Bea dan Cukai Kementerian Keuangan menerbitkan aturan pusat logistik berikat generasi 2.
Aturan ini dibuat setelah melihat kinerja pada aturan generasi 1.
Kebijakan ini disambut baik oleh para pelaku usaha.
Aturan Pusat Logistik Berikat Generasi 2 dikeluarkan Direktorat Bea dan Cukai Kemenkeu RI.
Aturan ini dibuat setelah memperhatikan kinerja pada aturan generasi 1.
Menurut data Direktorat Bea dan Cukai, terdapat 55 badan usaha di seluruh Indonesia yang terlibat dalam Pusat Logistik Berikat atau PLB.
Jumlah badan usaha tersebut meningkat signifikan di mana sebelumnya hanya ada 11 badan usaha di tahun 2016.
Pada aturan PLB generasi 1, Bea Cukai menilai bahwa aturan tersebut berhasil memindahkan logistik.
Menurunkan lead time penggunaan sepenuhnya gudang PLB, dan menurunkan biaya logistik.
Namun masih terbatas pada barang-barang pendukung industri.
b a dan cukai menilai bahwa aturan tersebut berhasil memindahkan logistik
Kalau masuk ke Indonesia itu secara logistiknya itu ada penambahan bisnis logistik sampai 2 kali lipat gitu.